Salam sejahtera dan serta para asisten Setda Provinsi DKI Jakarta. Yang kami hormati PLT Gubernur Bidang Tata Ruang Lingkungan Hidup Bapak Bahar. Kepada Warga Jakarta Salam Sejahtera dan berkaitan dengan Jakarta Dari kami masih ada satu lagi rintangan yang Hari ini kita memasuki musim hujan.
Saya minta kepada seluruh jajaran.
Untuk tidak keluar kota.
Hari ini kita memasuki musim.
Saya minta kepada seluruh jajaran.
Untuk tidak keluar kota.
Saya sampai hari ini nggak pernah cuti.
Dari mulai masuk pegawai loh.
Sampai hari ini.
Tidak pernah cuti.